Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia menjalin kerjasama dengan Asosiasi Sepak Bola Jepang atau JFA.
Kerjasama ini ditandai dengan ditandatanganinya perjanjian kerjasama.
Antara Ketua Umum PSSI Erick Thohir dan Presiden JFA Kozo Tashima di Chiba, Jepang pada Senin.
Ketua Umum PSSI Erick Thohir menggelar perundingan dengan Japan Football Association.
Setelah mendampingi Presiden Jokowi pada KTT G7 di Hiroshima, Jepang.
Kerjasama yang dijalani antara PSSI dan JFA nantinya akan meliputi empat hal.
Yakni terkait tata kelola liga, pembangunan sepak bola wanita,
Pembangunan infrastruktur sepak bola, dan peningkatan kapasitas wasit-wasit di Indonesia.
Penandatanganan perjanjian kerjasama dilakukan di Prince Takamado Memorial JFA Yume Field.
Salah satu fasilitas training center milik JFA.
Yang rencananya akan menjadi model bagi pembangunan training center PSSI di IKN. Mudah-mudahan kerjasamanya baik buat sepak bola Indonesia. Terutama kita.
Akan fokus kerjasama sama Jepang untuk pembangunan tim nasional putri. Ya. Jepang itu punya track record bagaimana tim nasional putrinya juara di U16, U20, dan pernah juara dunia.
Jadi ini sesuatu yang kita mau dorong dan saya sudah minta juga kalau ada pelatih dari Jepang.
Yang bisa bekerjasama dan bisa bekerja di Indonesia untuk tim putri.
Selain itu juga kita akan mendorong kerjasama untuk benchmarking manajemen kita.